Udah masak buat Akang, pulang. Iya. Makan, Kang? Gak jadi. Makan dulu, Jang.
Lauknya cuma telur ceplok, cengek, sama kecap.
Saya udah mulai biasa.
Mau pesen makan sekarang?
Minum aja segelas lagi.
Ini saya kasih ke istri saya dulu.
Pemasukan dari Bu Haji.
Iya. Semua pemasukan udah aku catet.
Mulai dari beli bahan.
Ditambah segala macam ongkos.
Kelebihan dari satu kerudung gak banyak.
Kalau aku bisa ngejual 100 kerudung dalam satu bulan,
Lewat Kak Fadli.
Sama Kak Junaidi.
Termasuk yang aku jual online.
Buat ongkos kuliah.
Kayaknya aku gak perlu minta mamah lagi.
Semangat kamu jualan.
Jangan sampai ngeganggu.
Keseriusan kamu kuliah.
Terima kasih udah diingetin.
Kerudung yang ada di saya sudah laku semua.
Kalau yang di saya.
Bantu jualin yang di saya.
Nanti keuntungannya gimana?
Mending ngambil lagi dari Diza.
Ada apa, Kak Junaidi?
Kerudungnya sudah laku semua.
Saya mau setor sekalian mau ngambil lagi.
Ke rumah aku.
Kak Fadli juga lagi di sini.
Saya mau ke rumah Diza.
Fadli juga ada di sana.
Penjualan kita makin bagus.
Produksi harus makin ditingkatkan.
Karyawan harus cepat ditambah.
Suami saya punya kesempatan.
Omongan Kirani jadi kepikiran sama aku.
Kita aja yang tinggal di sini.
Akang pindah kerja di rumah sakit di sini.
Atau buka praktek dokter sendiri.
Anak-anak sekolahnya dipindahin.
Rumah yang di Jakarta dijual?
Akang butuh waktu buat pikir-pikir eh.
Pikirin juga Kirani.
Adik ipar kamu.
Biar lebih sering ada waktu sama suaminya.
Biar cepet punya anak.
Kita butuh tambahan karyawan.
Harus secepatnya ada.
Boleh laki-laki, boleh perempuan.
Kamu hubungi teman kamu atau saudara kamu.
Tanya siapa yang mau.
Habis ini baru kakak.
Kita jangan memperkerjakan anak-anak.
Harus yang sudah dewasa.
Ade sama kakak makannya harus yang banyak.
Biar cepet besar.
Kalau udah besar.
Nanti Ade mau jadi apa?
Terus kakak kalau udah besar nanti mau jadi apa?
Tukang bikin kicimpring.
Bantuin istri saya sama Ce Edo.
bicara sama adik adik
bicara sama adik adik
Iya, mau makan siang.
Biasanya kan makan siang di rumah.
Lama kalau harus pulang dulu.
Nining udah masak buat Akang.
Makan dulu, Jang.
Biasa, lauknya cuma telur ceplok.
Gak apa-apa, saya udah mulai biasa.
Santai atuh makannya.
Tapi gesitnya kalau cuma makan aja.
Kunci keharmonisan rumah tangga itu.
Harus saling pengertian.
Punya kekurangan dan harus bisa nerima.
Seperti saya misalnya.
Selama hampir 20 tahun.
Nggak pernah ngeluh.
Kalau makan lauknya cuma telur ceplok.
Karena saya pengertian.
Dan bisa nerima.
Selain telur ceplok.
Saya baru setengah, kamu udah minta nambah lagi.
Kan saya sudah bilang ke kamu.
Rumah tangga saya.
Tahun. Nggak pernah.
Nggak pernah cekcok.
Kalau kita cinta.
Dan punya kesetiaan.
Biar istri kita nggak terlalu cantik.
Dan nggak pinter masak.
Akang lagi nasehatin si Ujang.
Tapi Esi dengarnya Akang lagi curhat. Makan Anda.
Nggak usah banyak omong.
Kan dari tadi Akang yang banyak ngomong.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Kak.
Boleh saya taruh bawah dulu?
Nanti dia kabur.
Akang jauh-jauh pulang.
Makannya cuma ikan asin sepat.
Jangan bilang cuma ikan asin sepat.
Kan ada lalaban sama sambalnya.
Sambal sama lalapan mah nggak dihitung.
Nining masak ikan sepat kan karena kita lagi berhemat.
Biar kita bisa beli rumah.
Terus apa lagi?
Cuma kerudung sama baju.
Tapi sementara kerudung dulu aja.
Modalnya belum ada kalau mau produksi baju.
Kak Junaidi mau ngambil berapa lagi kerudungnya?
Satu gelas lagi.
Kamu makan yang cepet.
Udah makan ya?
Mau balik lagi ke terminal?
Yaudah, sana berangkat.
Kerja yang giat.
Hati-hati di jalan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana orang?
Oke, tetap pantau terus. Kasus ini harus terungkap dan selesai sambil kita menyelesaikan kasus-kasus yang lainnya.
Bekas anak buah Muslihat masih tangguh. Tapi permainan tidak akan selesai sampai kita jadi pemenang.
Saya kenapa, Bos?
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Kelapa.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang.
Ledang, ledang, ledang. Halo.
Sudah mulai normal. Si Bubun sudah aktif lagi.
Cecep kabarnya juga sudah sehat, tapi belum muncul.
Sebelum menjadi benar-benar normal.
Terminal harus.
Ibaratnya, terminal itu bis atau angkot.
Kita harus lumpuhkan supirnya.
Tapi dengan cara berbeda.
Bukan main.
tapi dengan cara berbeda
Seperti ke si Bubun atau si Cecep.
Dengan cara gimana, Bos?
Saya mau jalan-jalan dulu.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang.
dibosankan paerah ingin di gogang dengan luar predilis empat puluh empat
Mohon izin, Pak, selamat.
Pakai helm, Pak.
Nggak pakai helm, berarti Bapak udah tahu kesalahannya.
Coba kelengkapan surat SIM STNK-nya, Pak, saya periksa.
STNK-nya nggak ada, Pak.
Jemput saya di Jalan Lembong.
Motor bos kenapa?